Memasuki minggu ketiga pelaksanaan bulan tertib trotoar, pelanggaran oleh pengendara sepeda motor masih terjadi.
Sejatinya trotoar diperuntukkan bagi pejalan kaki.
Hanya saja kepadatan arus lalu lintas dijadikan alasan oleh pengendara nakal yang menjadikan trotoar sebagai jalur alternatif.
Inilah kegiatan Alfred Sitorus setiap hari Jumat sejak tahun 2000.
Relawan dan aktivis pejalan kaki ini menghadang pengendara sepeda motor yang sengaja melalui trotoar.
Beberapa waktu lalu, video dirinya yang bersitegang dengan pengendara ojek daring viral di media sosial.
Tak lama pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan Ditlantas Polda Metro Jaya mengadakan kampanye kesadaran berdisiplin lalu lintas yang dinamakan Bulan Tertib Trotoar.
Hanya saja hingga minggu ketiga, Alfred menilai upaya ini masih belum maksimal untuk menimbulkan efek jera dan meningkatkan kedisiplinan pengendara.
Karena memang ketika ini ada pembiaran yang lama sekali, nah masyarakat mencoba-coba sekali dua kali untuk melakukan pelanggaran.
Ini dianggap sebagai pembenaran bahwa ini boleh gitu kan. Padahal itu salah.
Nah, ini yang seharusnya kita kembalikan lagi mindset masyarakat agar yang tadinya dianggap benar, padahal itu salah.
Itu kita kembalikan lagi bahwa.
Hal ini bahkan masih terlihat pada Jumat pagi di kawasan Kasablanka, Jakarta Selatan.
tapi kalau terkait dengan peraturan tidak boleh itu tahu nggak sih mas
peraturannya tahu tahu nggak rendahnya bagaimana
Kalau ini saya nggak tahu kalau trotoar.
Pembiaran yang cukup lama didorong oleh rendahnya pendidikan moral dan disiplin.
Serta tumpang tindih kebijakan pemberdayaan trotoar bagi pedagang.
Membuat warga Jakarta seakan lupa dengan hak pejalan kaki.
Khawatirnya ini terjadi yang namanya konflik horizontal.
Antara pejalan kaki, pesepeda, dan juga para pengendara.
Ini konflik horizontal ini segera kita hindari dengan penegakan hukum yang tegas.
Menurut data dari Dinas Bina Marga Jakarta, jumlah trotoar layak di ibu kota masih di bawah 6%.
Infrastruktur trotoar yang tidak baik, serta alih fungsi trotoar sebagai lahan parkir,
Lokasi berdagang, dan dijadikan jalur pesepeda motor.
Mendorong warga Jakarta hingga malas berjalan kaki.
Mumtazah Catra Diningrat, Jakarta.